Beginilah suasana di Masjid Agung Baiturrahman Banyuwangi, Jawa Timur.
Usai sholat tarawih selama bulan Ramadan pada Selasa malam.
Nuansa tadarus Al-Quran di Masjid Agung ini berbeda dengan masjid lain.
Meski caranya sama, namun teknik membacanya berbeda.
Karena Al-Quran yang dibaca memiliki ukuran raksasa.
Al-Quran raksasa ini memiliki tinggi 2,1 meter dan lebar 1,5 meter.
Tak hanya itu, Al-Quran raksasa ini memiliki bobot mencapai 4 kuintal.
Termasuk sampul Al-Quran yang terbuat dari kayu.
Selama bulan Ramadan, ada 6 orang yang membaca Al-Quran raksasa ini secara bergantian setiap malam.
Serta ditambah dua orang yang bertugas membuka lembaran Al-Quran agar tidak rusak.

Setiap malam mereka membaca 3 juz Al-Quran.
Meski lancar saat membaca kitab Al-Quran ukuran biasa.
Tetapi saat membaca Al-Quran raksasa butuh penyesuaian gerak mata dan mengenali huruf yang besar.
ini tiap tahun mas baca al quran raksasa sama pembina
Al-Quran Raksasa. Alhamdulillah setiap tahun.
Terus bedanya

Mungkin kalau perbedaannya hampir tidak ada perbedaan sama kita membaca Al-Quran kecil atau Al-Quran besar yang kita baca di masjid.
Para qori atau pembaca Al-Quran ini membaca Al-Quran raksasa secara bergantian.
Sedangkan seorang hafiz atau penghafal Al-Quran.
Menyimak atau meneliti bacaan.
Agar tidak ada kesalahan saat membaca dengan Al-Quran kecil.
Rutinitas kegiatan dari Masjid Agung.
Baiturrahman.
Di bulan suci Ramadan.
Ini setelah menjalankan sholat taraweh.
Dilanjutkan dengan pembacaan Al-Quran dengan bertadarus.
Dengan membaca Al-Quran raksasa.
Al-Quran raksasa ini ditulis tangan oleh Abdul Karim.
Warga Kecamatan Genteng, Banyuwangi.
Dengan memakan waktu selama 6 bulan pada tahun 2010 lalu.
Di Pondok Pesantren Bustan.
Pembuatnya menghabiskan 32 dus spidol.
Dan 40 dus tinta kualitas terbaik.
Selain itu, Al-Quran raksasa ini.
Menggunakan kertas khusus.
Yang didatangkan langsung dari Jepang.
Al-Quran ini hanya dikeluarkan.
Untuk dibaca pada saat bulan Ramadan saja.
Dan diletakkan di lantai 2 Masjid Baitur Rahman.